Kita akan melihat kawasan Pulomas pagi ini, sudah ada produser lapangan CNN Indonesia, Femi Afriyadi.
Baik, Femi, bagaimana jalannya penertiban pemukiman di sana hari ini, Femi?
Ya, selamat pagi Sheryl, selamat pagi Hanum.
Seperti yang Anda lihat di belakang saya, alat berat masih berada di belakang saya ini.
Artinya proses penggusuran dan juga pembersihan puing-puing bangunan ini masih terus berlangsung.
Sejak pukul 8 aktivitas penggusuran di kawasan ini sudah dimulai.
Dan saat ini hampir 2 jam berlangsung proses ini.
Dan sekarang dalam masa istirahat begitu.
Nanti akan dilanjutkan kembali sekitar setengah jam ke depan.
Dan Anda bisa lihat sendiri bagaimana sekarang kawasan pemukiman di RT 8 RW 16 ini.
Ada 105 bangunan di sini yang sudah rata dengan tanah.
Artinya memang kawasan ini sudah tidak lagi difungsikan sebagai pemukiman warga.
Kampung yang di.
Dijuluki dengan Kampung Joki ini, kawasan Kampung Joki ini memang didominasi oleh masyarakat yang bekerja.
Di kawasan pacuan kuda Pulau Mas ini sebagai joki atau perawat kuda begitu.
Dan mereka sudah sejak tahun 70 menempati kawasan ini.
Dengan minimnya sosial harus angkat kaki dari kawasan ini.
Hari Selasa dan hari Minggu kemarin.
22 kepala keluarga sudah direlokasi ke Rusun Pulo Gebang yang ada di Jakarta Timur.
Hanum dan Baik, Femi, selama proses pembongkaran terjadi, bagaimana dengan sikap warga yang menempati mes-mes tersebut?
Apakah ada penolakan yang terjadi?
Ya, berbicara mengenai penolakan tentu saja, Sheryl.
Pagi saya memang terlibat dengan pembicaraan-pembicaraan yang cukup sentimental dengan sejumlah warga di kawasan ini. Mereka sebetulnya pasrah dengan kondisi kui bawah tanah mereka. Tapi tentu dengan minimnya sosial.
Membuat mereka kehilangan akal begitu, artinya harus terburu-buru dan tergesa-gesa untuk pindah.
Bagaimana kondisi di rumah rusun untuk ibu dan keluarga lain di tempat?
Rusunnya sebagian sudah layak, hanya aja Blok A sama sekali banyak kerusakan-kerusakan.
Rata-rata perembesan bocor dan pintu-pintu yang rusak.
Sudah ada pengajuan permintaan untuk diperbaiki atau bagaimana sejauh ini?
Sebenarnya sudah disampaikan, tetapi apa yang dijanjikan oleh PT Pulomas Jaya dan Dinas Perumahan nggak sesuai.
Mereka katakan itu akan diganti dengan vinil, tetapi ternyata tidak.
Sampai saat ini pun tembok-tembok masih perembesan-perembesan air masih.
Handle-handle pintu rusak, ada beberapa juga alat listrik yang rusak.
Kita melihat ini sudah rata begini, artinya sudah ada pemberitahuan.
Tapi ternyata setelah ditelusuri masih kurang itu.
Dan ini juga masih ada bangunan rumah ibadah yang masih ada di sini.
Apa kesepakatan selanjutnya, Ibu?
Untuk rumah ibadah tadi wali kota sendiri mengatakan bahwa belum disentuh.
Nanti akan ada selanjutnya.
Kita akan mencari kesepahaman dan kesepakatan bersama.
Kita bisa mengambil suatu keputusan untuk rumah ibadah ini.
Kalau nanti seharusnya harus digusur, apa yang akan dilakukan oleh warga?
Sebenarnya kami minta rumah ibadah ini harus tetap berada di sini.
Karena memang kami sebagian sudah ada di Rusun Pulo Gebang.
Tetapi atlet-atlet berkuda itu masih ada di sini.
Kegiatannya di sini dan bahkan yang saya dengar dibangunkan rumah joki, rumah atlet berkuda di sini.
Jadi rumah ibadah ini masih sangat diperlukan.
Pertama ini dibangun memang khusus untuk atlet berkuda.
Memang warga akan tetap mempertahankan ini ada tempat ini.
Ya, walaupun seandainya pun memang ini ada.
Bolehlah dipindahkan di tempat yang mana, yang penting masih dalam area ini.
Karena berkata begini loh.
Kalau memang ini untuk kepentingan bangsa negara, silakan.
Tetapi kepentingan ini Asian Games.
Terus sudah ini buat apa?
Nah, itu yang harus kita sama-sama kawal.
Sehingga benar-benar digunakan untuk apa yang dimaui rakyat.
Terima kasih banyak.
Obrolan sedikit dengan salah seorang perwakilan warga.
Di kawasan ini, dan harapan tersebut memang seharusnya didengar oleh Pemprov DKI Jakarta.
Apakah nanti bisa direalisasikan atau dicarikan jalan tengah seperti apa.
Dan Hanum.
Oke, baik. Terima kasih Femi Afriyadi melaporkan langsung dari kawasan Pacuan Kuda Pulomas, Jakarta Timur.